Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gubernur Kalimantan Utara.
Mengucapkan selamat menempuh hidup baru.
Kepada Ananda Kaesang dan Erina.
Semoga menjadi keluarga yang sakinah.
Amin ya rabbal alamin.
Kaltara di Hati.